Hari Raya Lebaran kurang dari satu minggu lagi. Umat Islam pun menyiapkan segalanya.
Salah satunya adalah menyediakan makanan ringan untuk para tamu.
Kesempatan ini tidak disia-siakan para pebisnis dengan menjual camilan berupa kue kering.
Salah satu yang khas dari makanan Lebaran adalah kue kering yang disajikan untuk tamu atau keluarga.
Di tahun ini, saya memilih membeli dua produk makanan.
Pertama, camilan buatan pabrik yang saya beli dari toko daring, dan ada kue kering yang saya beli langsung dari penjual.
Seberapa besar keuntungan mereka dan bagaimana sistem pemasarannya?
Tangan Lesti Fianda tak pernah jauh dari telepon genggamnya.
Ada saja pesan masuk yang diterima untuk membeli barang dagangannya.
Pada bulan puasa ini, Lesti menjual makanan ringan untuk perayaan Hari Raya.
Lesti masih sepi pesanan pada awal puasa.
Peningkatan baru terjadi di 2 minggu sebelum Lebaran.
Sekarang, Lesti kesulitan memenuhi permintaan pelanggan karena stok barang dagangannya telah habis.
Barang yang sudah Lesti jual seluruhnya lebih dari 40 lusin dengan harga paling murah Rp30.000.
Omset penjualan makanan ringan seluruhnya mencapai 25 juta rupiah.
Penjualan tahun ini Lesti lakukan dengan cara yang berbeda.
Makanan ringan yang dijual hanya permen dan Astor.
Wanita yang belum lama menikah ini lebih memilih makanan jadi buatan pabrik.
Alasannya lebih mudah dan cepat.
10% dibanding tahun lalu.
Kayaknya pengen berinovasi, mungkin orang lebih suka yang baru-baru, yang.
Kue kering banyak gitu kan, pesaingnya juga banyak.
Kita lihat dari sini dan produk yang dijual juga orang belum banyak yang tahu.
Ternyata rasa dan kualitasnya juga oke, banyak yang suka.
Ya udah kita mutusin untuk pilih yang ini aja untuk Lebaran kali ini.
Beda Lesti, beda dengan Ernie.
Erni tetap menjual kue kering dengan buatan tangan.
Ini adalah tahun ke-6 Erni menjual kue kering.
Dari tahun ke tahun, tidak ada perubahan sistem pemasaran yang dia lakukan, yaitu dari pintu ke pintu.
Di awal Ramadan, Erni sudah keliling kampung untuk menawarkan kue yang dia jual.
Semua jenis kue kering bisa dia buat.
Setelah pesanan terkumpul, Erni baru membeli bahan dan membuat kue sesuai pesanan.
harga kue kering yang dia tawarkan antara rp lima puluh lima rp lima puluh

Biasanya, setiap Lebaran Erni bisa mendapat pesanan lebih dari 15 lusin.
Kali ini dia baru menerima pesanan 5 lusin.
Erni tidak berani menyiapkan barang dagangannya terlebih dahulu karena ia tak punya banyak modal.
Nggak mau ngambil resikonya.
Kadang-kadang kan kalau kita taruh di warung gitu kadang-kadang nggak itu.
Nggak suka nggak habis.
Kalau kita nawar-nawarin kan udah langsung kan udah pasti gitu.
Udah pasti laku kan, udah misalkan ada mesen 10, ada mesen 5 toples gitu.
Lesti dan Erni adalah pedagang yang memanfaatkan peluang bisnis di bulan yang suci bagi umat Islam.
Ibadah dan puasa tidak mengurangi aktivitas mereka untuk mencari nafkah.
Jafri Prabu, Jakarta.